Ketua DPRD Rembang Majid Kamil meninggal dunia pukul 19.50 waktu Indonesia Barat Minggu malam.
Gus Kamil, demikian panggilan akrabnya, menjalani perawatan di ruang isolasi COVID-19 Rumah Sakit RSUD Dr. R. Soetrasno sejak 6 Juli lalu dengan keluhan sesak napas.
Pria berusia 49 tahun itu sempat menjalani tes swab dan hasilnya positif COVID-19.
Pada saat kami terima pada saat tanggal 6, beliaunya sudah mengalami keluhan sesak, ya, sesak berat yang membuat kami harus melakukan penanganan.
Kabar duka juga datang dari Semarang, Jawa Tengah.
Anggota DPRD Jawa Tengah Samsul Bahri meninggal akibat COVID-19 pada Minggu malam usai membagi-bagikan beras di Solo, Sukoharjo, dan Sragen.
Almarhum Samsul Bahri mengembuskan napas terakhir di Rumah Sakit Rujukan COVID-19 Dr. Muar.
Di Solo. Seluruh ruang kerja DPRD Jawa Tengah pun ditutup selama 3 hari dan seluruh anggota dewan akan menjalani rapid test.
Dari hasil tracking, almarhum terakhir terlihat masuk gedung DPRD pada awal bulan ini.
Sekretaris DPRD Jateng Urip Sihabudin mengatakan, penutupan dilakukan selama 3 hari sebagai langkah antisipasi.
Seluruh ruang kerja akan disemprot disinfektan dan 119 anggota dewan menjalani rapid test mulai dari Komisi E.
Kita tracingnya dari kegiatan aktivitas beliau.
Yang terbanyak kan kemarin di komisi.
Pertama itu harus komisi dulu dan staf.
Kemudian yang staf yang melayani, kemudian baru beberapa kegiatan yang lain.
Selama penutupan, anggota DPRD akan berkantor di ruang fraksi masing-masing di lantai 5 Gedung Berlian.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jawa Tengah.